Omikron, di dalamnya juga ada probable, ya.
Jadi alhamdulillah tadi saya juga dilapori kondisinya gejala ringan.
Artinya tidak memerlukan oksigen, tidak memerlukan infus.
Tapi pasien ini harus diisolasi atau dikarantina.
Karena kita ingin membuat suatu pencegahan agar tidak terjadi penularan yang lebih.